Jadi Bapak Presiden baru saja menerima kunjungan kehormatan Chief Executive Hong Kong ke Indonesia dan delegasinya cukup besar, disertai 5 pejabat tinggi dari Hong Kong dan juga 30 perusahaan besar. Nah, kalau kita lihat Hong Kong, maka kita melihat bahwa misalnya untuk investasi, di kuartal pertama tahun ini investasi Hong Kong itu adalah kedua terbesar setelah Singapura. Sementara kalau tahun lalu dia masuk ketiga besar, dia nomor 3. Sementara untuk perdagangan untuk kuartal pertama tahun ini, sorry, untuk tahun lalu perdagangan kita dengan Hong Kong itu naik cukup signifikan, yaitu lebih dari 20%. Nah, di dalam pertemuan